Ayo, ada yang pernah cobain gak nih makanan yang namanya jenang gempol? Atau bagi Anda yang pernah
Semarang mungkin pernah teringat dengan makanan yang namanya mie kopyok. Nah, makanan-makanan khas Jawa.
Ini bisa Anda temukan di sini nih. Bukan cuma makanan-makanan yang tersedia di meja saya saja.
Tapi ada beragam puluhan makanan lainnya yang bisa Anda cicipi sambil bernostalgia dengan masa lalu.
Atau mungkin Anda yang pernah mampir-mampir ke daerah di sekitar Pulau Jawa. Bertempat di sebuah
Mall di Jakarta Pusat, beragam kuliner Jawa disajikan dalam gelaran Javanese Food Festival. Lebih dari
Kios menjajakan makanan khas Jawa, mulai dari Jawa Tengah hingga Jawa Timur. Setelah berkeliling,
Saya juga menemukan salah satu makanan yang tak pernah saya temukan di Jakarta. Jadah tempe. Makanan
Khas Yogyakarta ini sering disebut dengan burger Jawa. Jada tempe.
Adalah perpaduan ketan serta tempe dan tahu bacem yang digulung menjadi satu. Ada loh jajanan yang
Unik gitu ya, rasanya memang yang sehat juga karena ada tempe dan tahunya, itu dari Kaliurang, gitu, dari Jogja.
Di festival ini Anda juga akan menemukan makanan khas Semarang seperti mie kopyok, bolang-baling dan
Cakwe, gudeg ceker dari Solo, serta lentok Tanjung khas Kudus. Nasi liwetnya lumayan enak juga. Terus.
Juga sambelnya tadi saya suka banget. Karena istri orang Semarang, jadi nostalgia dengan makanan Semarang. Beragam.
Kuliner ini bisa Anda kunjungi hingga 23 Februari 2020 mendatang. Vinanda Rahma, Lastonga Pebro, Jakarta.